Lembaga Perlindungan Anak bertemu orang tua korban vaksin palsu di Kementerian Pemberdayaan Perempuan.
Forum yang diketuai langsung oleh Kak Seto ini bertujuan untuk memfasilitasi keluhan orang tua korban.
Forum yang juga dihadiri oleh Direktur Utama Harapan Bunda ini dimulai sekitar pukul 10 Sabtu pagi.
Ada tiga tuntutan utama yang diajukan orang tua korban vaksin palsu.
Mereka menuntut pelampiran data korban vaksin palsu.
Pemeriksaan general check-up, dan penjelasan para ahli tentang efek dari vaksin palsu.
Mereka juga berharap pihak Rumah Sakit Harapan Bunda memberikan tenggat waktu yang jelas.
Terhadap tuntutan yang diminta pihak orang tua. Pihak Rumah Sakit Harapan Bunda harus menampilkan.